Jadi dilaporkan sampai tadi setengah jam yang lalu masih tetap, masih reda.
Dan bagaimana kemudian Bu Siti Atiko juga sebagai istri dari salah satu calon presiden yang akan melaju di kontestasi ini.
Nggak semuanya tuh untuk BBM ya.
Misalnya, loh ini sudah usia 3 bulan, kok berat badannya masih sekian.
Asuransi, insya Allah malah jauh dari sakit.
Ingin tadi kami berusaha responsif.